Saya nggak suka lihat tokonya Mang Diman laku keras. Sementara toko saya sepi.
Terselip itu buku-buku tentang caranya menangkap hantu burung. Maaf Pak RT, saya nggak punya buku tentang itu.
Masa sih? Katanya lengkap. RT, RT, coba deh lihat tuh. Tuh di situ banyak banget buku. Buku tentang
Ilmu hitam, Pak RT. Tuh, katanya ada. Ah, gimana sih? Pak RT, saya berani sumpah deh, Pak RT. Saya benar-benar
Nggak punya buku tentang itu.
Dan itu bukan buku saya, Pak RT. Saya juga nggak tahu datangnya dari mana. Nah, coba itu. Eh.
Mang Diman, di situ buku adanya di toko Mang Diman, ya. Mana mungkin tuh punya PRT. Ah, gimana sih? Hebat.
Maneh pinter. Tuh, kumaha? Saya curiga nih. Jangan-jangan Mang Diman memang belajar ilmu.
Hitam atau menyembunyikan sesuatu. Saya malah curiga, jangan-jangan Mang Diman juga yang membuat teror di kampung kita ini.
Kalau sampai itu terbukti, saya bisa tuntut Mang Diman loh.
Bapak-bapak, saya mohon perhatiannya. Saya harap Bapak pulang sekarang juga.
Soal ini biar saya yang urus.
Toko ini akan ditutup selamanya, Pak.
Hah? Yang benar?
Ya baguslah kalau gitu. Biar tenang semua warga.
Betul nggak sih?
Iya, betul, betul, betul. Betul banget.
Yaudah, saya pamit ya.
Sampai hati ya kamu sama Bapak.
Tega-teganya kamu janji sama Pak RT dan orang-orang untuk menutup toko buku Bapak ini.
Apa kamu nggak tahu kalau bapak itu sayang banget sama toko buku ini?
Iya, Pak. Lela ngerti. Tapi Lela tuh nggak mau, Pak. Bapak jadi bulan-bulanan warga.
Jadi lebih baik toko ini tuh ditutup selamanya.
Aku nggak mau, Pak. Bapak terus-terusan dituduh.
Kasiannya Mang Diman, tokonya harus tutup.
Daripada hantu kepala burung itu datang, Rafa sih takut.
Siapa tuh? Dia senang banget sih lihat tokonya Mang Diman tutup.
Ada yang gak beres.
Nih.
tidak dia menangis
tidak dia menangis
Apa nih?
tidak dia menangis
tidak dia menangis
Tuh.
Ini kan kepala burung yang menghantuin kita dari kemarin.
Loh, ini lampunya kenapa mati ya?
ini cuma lampunya
Kok ada yang pakai baju ini ya?
Bukannya saya udah buang.
Jangan-jangan ini hantu beneran.
Tolong, Pak, itu ada hantu berkepala burung.
Nah, gimana rasanya dihantui hantu berkepala burung?
Gimana? Aduh, aduh, aduh.
Rasain, makan pencarian lo.
Nah, baru tahu kan?
Kalau kami mah udah tahu.
Bahwa kamu sebenarnya hantu manusia kepala burung yang udah menghantui warga sini, ya kan?
Situ kan biang keroknya.
Sapri, apa benar?
Kamu adalah yang ada di balik kepala burung itu, hah?
Ayo ngaku. Eh, bubuk roti di dalam gelas. Apaan tuh?
Buktinya udah jelas.
Makanya, hei denger ya.
Kalau buang barang bukti itu yang benar.
Ya, kita udah nemuin buku ilmu hitam itu.
Iya, aku tahu.
Pasti buku-buku hitam itu dicetak sama Bang Safri.
Wah.
Kelaparan.
gak beres ternyata yo
Ya parah ya.
saya hargai aja
Ternyata ya.
gak ada gitu
Dulu katanya.
Saya nggak suka.
Lihat tokonya Mang Diman laku keras.
Sementara toko saya sepi.
Pas saya baca buku soal cerita manusia berkepala burung.
Rupanya rencana saya berhasil.
Orang-orang takut dan akhirnya toko Mang Diman tutup.
Yang namanya rezeki itu sudah diatur sama Gusti Allah.
Kamu gak punya hak untuk bisa menggunting rezeki orang.
Bawalah langsung ke kantor polisi.
buat dia mau bertanggung jawab apa yang dia telah terbuat
Akhirnya ketangkap juga ya.
Yang namanya kejahatan itu pasti endingnya masuk penjara.
Sekarang semuanya sudah jelas.
Berkat bantuan anak-anak ini, semua orang sudah tahu.
Kalau ternyata bukan saya yang salah.
Yang salah itu adalah Safri.
Terima kasih anak-anak.
Sebagai tanda terima kasih Mang Diman pada
Kalian boleh mengambil buku apa saja di toko Bang Diman.
Buku buat belajar, masa dikilo.
Kalian bantu dulu Mang Diman menyingkirkan buku-buku ilmu hitam itu, ya.
Iyo.
Jangan sampai ada lagi. Pak.
Maafin Lela ya, Pak.
Udah suruh tutup tokonya.
Padahal anak-anak suka banget baca buku.
Kan sayang kalau misalkan tokonya ditutup.
Iya, nggak apa-apa, Bapak paham.
Tapi kamu nanti bantu Bapak di toko ya.
Terima kasih, Pak.
Ya, sama-sama, Pak.
ya sama sama pak
Terima kasih ya.